Seterusnya mengingat dan seterusnya memutuskan.
Tetapkan dan seterusnya. Kesatu, mengangkat masing-masing satu, Saudara Bambang Susantono.
Sebagai Kepala Otorita Ibu Kota Nusantara. 2. Saudara Dhony Rahajoe sebagai Wakil Kepala Otorita Ibu Kota Nusantara. Dan kepada yang bersangkutan.
Lain sesuai peraturan perundang-undangan. Kedua dan seterusnya.
Ketiga, keputusan Presiden ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan, ditetapkan di Jakarta pada tanggal 9 Maret tahun 2022. Presiden Republik Indonesia.
Dimohon menuju tempat yang telah ditentukan. Pengambilan sumpah jabatan Kepala dan Wakil Kepala Otorita Ibu Kota Nusantara oleh Presiden Republik Indonesia. Sebelum saya mengambil sumpah berkenaan dengan
Bertanya kepada saudara-saudara, bersediakah saudara-saudara untuk diambil sumpah menurut agama Islam? Bersedia. Apabila demikian, saya
Minta saudara-saudara mengikuti.
Bersumpah. Demi Allah saya bersumpah. Akan memenuhi kewajiban saya. Akan memenuhi kewajiban saya. Sebagai Kepala dan Wakil Kepala.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia. Memegang teguh Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia Tahun 1945. Tahun 1945. Ini saya perlu join. Dan menjalankan segala undang-undang. Dan menjalankan segala undang-undang. Dan peraturannya. Dan peraturan. Dengan seluruh-seluruhnya.
Gubernur Sulawesi Selatan dan pendamping untuk menempati tempat yang telah ditentukan. Pemberian.
Pelantikan Kepala Otorita IKN dan Wakil Kepala Otorita IKN, di mana Presiden Joko Widodo resmi telah melantik Bambang Susantono sebagai Kepala Otorita.

Keduanya akan memimpin pemerintahan daerah di ibu kota yang baru.